Presiden Joko Widodo kembali mengingatkan agar pemilih memilih pemimpin yang tepat.
Sebab pemimpin ke depan sangat menentukan kemajuan Indonesia.
Menurut Jokowi, bila salah memilih pemimpin, Indonesia akan tetap menjadi negara berkembang.
Seperti negara-negara di Amerika Latin.
Hal ini disampaikan oleh Jokowi saat memberikan sambutan di groundbreaking.
Pembangunan pabrik foil tembaga di Gresik seperti dikutip dari YouTube Setpres pada Selasa 20 Juni.
Jokowi awalnya mengatakan ingin mengintegrasikan pengolahan sumber daya alam di Indonesia.
Agar tidak diekspor mentah ke luar negeri dan dapat memperoleh nilai tambah dari produk turunan serta barang jadi.
Ini mungkin untuk para tokoh masyarakat, para tokoh agama.
Para kiai yang kami cintai.
Sering.
Sudah saya sampaikan.
Oleh sebab itu,
Pemimpin yang akan datang ini sangat menentukan sekali.

Begitu benar kita pilih.
Negara ini akan insya Allah melompat menjadi negara maju.
Itu seperti negara-negara di Amerika Latin.
Tahun 70-an sudah menjadi negara berkembang.
Tapi sampai sekarang masih menjadi negara berkembang.
Dan kita tidak mau seperti itu.
Kita ingin negara kita ini menjadi negara maju.